Satuan Reskrim Polres Bogor menangkap seorang pelaku yang diduga terlibat aksi pengancaman terhadap seorang dokter di puskesmas dengan menggunakan senjata tajam.
Video aksi pengancaman sempat beredar luas di media sosial.
Berikut ini adalah video seorang pria bersama rekannya tengah memarahi seorang dokter di Puskesmas daerah Leuwisadeng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Bahkan pelaku mengancam korban dengan menggunakan senjata tajam karena tidak terima merasa tidak dilayani dengan baik oleh pihak puskesmas.
Berbekal video, polisi pun mampu menangkap pelaku dan menyita sejumlah barang bukti seperti ponsel dan sebilah golok yang digunakan untuk mengancam korban.
Polisi kini tengah memeriksa rekan pelaku yang terekam ada di tempat kejadian.
Baru satu orang, berinisial HM.